Polisi Dajjal, kamu boleh memberi keterangan palsu kepada manusia yang ada di muka bumi ini.
Beberapa waktu lalu, jagat maya diramaikan aksi TikTok seorang ibu yang menghujat polisi.
Karena telah menangkap pemimpin FPI Rizik Sihab.
Pelaku bernama Ratu Wiraksini ditangkap polisi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Senin 14 Desember.
Akibat ujaran kebencian yang dilakukannya.
Ratu sempat menjalani pemeriksaan intensif tim cyber kepolisian, namun polisi tidak menahannya.
Saya minta maaf yang sebesar-besarnya kepada kepolisian dan kepada rakyat Indonesia.
Atas perbuatan salah saya yang sangat merugikan ini.
Pada Rabu siang, Ratu Wiraksini sudah kembali pulang ke rumahnya di Kampung Ciampea Udik, Cibungbulang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain mengaku kapok dan meminta maaf,
Perempuan paruh baya ini juga mengingatkan seluruh warganet agar bijak dalam bersosial media.
Dengan adanya ini hikmah buat saya harus berhati-hati dalam bersosmed.
Dan saya juga menghimbau kepada semua rakyat Indonesia.
Jangan pernah sekali-sekali tangan kita atau ucapan kita membuat ujaran kebencian terhadap siapa pun itu.
Sementara itu suami Ratu Yudin Akbar mengaku sudah sempat mengingatkan istrinya.
Agar tidak gegabah meluapkan kekesalan di sosmed.
Karena ini luapan emosi istri saya gitu kan, saking simpatisnya kepada HRS.
Mungkin ya itu luapan hatinya.
Gitu kan, karena apa namanya, himbauan saya dan nasihat saya nggak didengar.
Mungkin ini hikmah buat istri saya gitu kan.
Meski telah dibebaskan dari jerat hukum,
Ratu Wiraksini tetap dikenai sanksi wajib lapor atas ulahnya yang dinilai melanggar Undang-Undang ITE.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.